Bukan cuma soal Piala Dunia saja sih yang sekarang sedang diagung-agungkan dan juga ditonton ya.
Tapi juga ada Piala AFF U19.
Nah, ratusan supporter yang didominasi remaja perempuan berlarian untuk berfoto bersama tim Garuda Nusantara.
Minggu sore di Stadion Jenggolo, Sidoarjo, Jawa Timur.
Mereka ini rela menunggu sampai 2 jam sebelum anak-anak didik Indra Sjafri itu berlatih.
Inilah suasana saat pelatih Indra Syafri meniup peluit.
Tanda berakhirnya latihan tim Garuda Nusantara di Stadion Jenggolo, Sidoarjo, Jawa Timur, Minggu sore.
Ratusan supporter yang didominasi remaja perempuan berlarian demi berpose bersama pemain pujian mereka.
Keriuhan pun terjadi di lapangan tersebut.
Para supporter ini rela mengejar idola mereka meski pemain timnas itu sudah berlari menuju pintu keluar stadion.
Tak tanggung-tanggung, demi memberi semangat dan melihat idolanya dari dekat,
Para supporter remaja perempuan ini rela menunggu 2 jam sebelum jadwal latihan timnas.
Ngapain? Lihat itu latihan.
Sepak bola. Udah berapa lama ke sini?
2 jam.
Gimana perasaannya?
bagi para pemain timnas indonesia u sembilan belas
kehadiran supporter memang memberikan keinginan
Memang memberi semangat tersendiri meski harus menerima cubitan atau ditarik oleh penggemarnya.
Sudah banyak fans nih.
Mengganggu nggak sih kalau kayak gini nih?
Senang aku kayak gini.
Kita kayak banyak yang support juga kan.
Mungkin suatu kebanggaan juga buat Persib.
Pacar marah nggak? Kenapa?
Marah nggak?
Enggak, dia ngerti kok.
Sekarang jadi idola, pacar mengerti sekarang ya?
Pelatih Indra Syafri berharap.
Para supporter ini tidak mencederai anak didiknya.
Karena perjalanan karir pemain U19 masih panjang.
Dan perlu perjuangan keras.
Tim nasional U19 akan menghadapi tim nasional Thailand.
Dalam lanjutan Piala AFF U19.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.